Hai Nadif, kembar.
Verrel dan Ani, kenapa nih?
Ya nona, jadi selama ini kan warga negara IPA.
Dan IPS ini selalu berseteru toh.
Tapi malam ini karena.
Adalah hari spesial Nona Rara.
Katorang sebagai warga negara IPS.
Akan kasih sedikit kejutan buat Nona Rara.
Nona kepala batu.
Nona itu kan cuma disuruh buat nyanyi toh.
Tidak perlu untuk harus nyanyi lagu Korea yang.
Jadi silakan nyanyi.
Ya nggak apa-apa kali, santai aja.
Gue kan datang ke sini sebagai teman sekolahnya Rara.
Nggak lebih, nggak kurang.
Kenapa taruh di situ sih?
Kan jatuh jadi.

Yuk.
Malam.
Jadi karena sahabat gue minta buat gue nyanyi sekarang, jadi gue bakal nyanyi.
Dan ini lagu gue dedikasikan buat sahabat gue.
Semoga lo bahagia terus ya.
Eh, tunggu dulu.
Ini bukannya kado buat yang ulang tahun deh.
Eh, siapa yang bilang udah basi?
Biarin yang dikasih kado yang nentuin.
Atau enggaknya.
Lo gak usah ikut campur, Mike.
Gue gak mau ngasih kado ini.
Bukannya gue ikut campur.
Gue cuma ngasih tahu lo kalau lo bakalan nyesel.
Gue baik nih mau ngasih tau lo.
Gue gak butuh.
Kenapa isi kado gue berubah?
Rara kan alergi sama bunga.
Siapa yang ubah isinya?
Lo ngasih kado bunga?

Thank you banget ya.
Tenang saja.
Kawan. Iya.
Nadif, kembar, Karel dan Ani.
Jadi selama ini kan.
Warga negara.
Dan IPS ini selalu berseteru toh.
Tapi malam ini karena.
Adalah hari spesial Nona Rara.
Katorang sebagai warga negara IPS.
Akan kasih sedikit kejutan buat Nona Rara.
Katorang sekarang boleh makan kah?
Boleh deh kalau makan.
boleh deh kalau boleh
Nona Ani memang suka kayak gitu.
Katorang makan sudah, katorang makan.
Eh.
Udah, Pak.
Udah.
Jangan didorong-dorong begitu.
Mantul, mantap betul.
Mantap betul.
Sengil cuka Hamidah.
Bukannya lo udah ngucapin ya kemarin?
Selamat ulang tahun ya, Ra.
Nih, kasih masuk Ardi.
Kado dari gue buat lo.
Harus sekarang banget nih?
Soalnya gue pengen lihat reaksi lo.
Isi kadonya itu super super spesial.

soalnya ini spesial banget

giling itu susah banget
ardi po nya mah kasih banyak lho
Ini tuh.
Baju awal.
Susah banget Ardi PO.
aduh ya ampun
Rara Dwi aja.
Lo mau kan jadi pacar gue?